Dan untuk membahas lebih lanjut tentang film Captain America yang baru saja meluncurkan film terbarunya bertajuk Civil War,
Kami akan hadirkan di studio pemeran cosplay Captain America dan Iron Man. Mana ya?
Oh, jangan berantem. Kita hari ini ngobrol aja, oke?
selamat datang di after sepuluh
Hampir saja terjadi kekacauan di studio ini.
I can speak Indonesian.
Sudah canggih ternyata, bukan saja kuat, tapi Captain America ini sudah bisa berbahasa Indonesia. Oh, iya.
Indonesia, benar sekali. Wah, seru sekali.
Akhirnya kita kedatangan para Avengers.
Tepuk tangan dulu.
Luar biasa sekali ya. Dan
Saya jadi penasaran ini untuk bisa se all out ini.
Awal mulanya itu bisa suka banget dengan Captain America dan juga Iron Man itu seperti apa ceritanya?
Boleh diceritain mungkin?
Iron Man dulu boleh.
Perkenalan dulu juga mungkin ya.
Oh iya, ternyata bukan Captain.
Cosplay itu dari tahun
Tapi untuk Iron Man sendiri ya itu sejak Iron Man ada di realisasi dari Iron Man pertama.
Itu emang udah ada tertarik untuk bikin.
Cuman memang ada kendala untuk beberapa hal ya.
Kalau dari Mas Kapten sendiri?

Dari Indonesia jadi Mas ya.
Jadi Mas Kapten.
Kalau saya sih cosplay belum lama juga, jadi baru dari tahun 2010.
Kalau Captain America sendiri sukanya dari emang dari kecil.
Karena saya baca komiknya dari dulu, jadi dan koleksi mainannya juga.
Tapi baru terwujud jadi Captain America sendiri.
Nah, kalau membicarakan soal karakter dari Iron Man dan Captain America sendiri.
Sedalam apa sih?
Kalian mendalami, menghayati dua tokoh ini?
Oke, kalau pendalaman karakternya.
Yang pasti sih kalau untuk cosplay sendiri kan kita emang harus menjiwai karakternya.
Jadi kalau bisa kita baca bisa di komiknya langsung.
Atau enggak ya emang dari informasi-informasi lain yang kayak mungkin kan ada Wikipedia segala macam.
Nah, dan kebetulan kita juga sekarang udah ada filmnya.
Jadi akan lebih enak lagi sih.
Lebih enak lagi.
Kalau dari Mas David?
Ya, untuk pendalaman karakter sendiri memang kita lebih karena ini ya, jagoan berarmor ya.
Muka tertutup ya.
Itu lebih ke body language.
Ya, body language itu ya kita mau nggak mau dari film.
Bagaimana dia bergerak secara badannya.
Dan kalau kita lihat kan Tony Stark sedikit pecicilan.
Oh iya, nggak bisa diam.
Apalagi di Iron Man kedua itu.
Itu agak pecicilan banget itu.
Agak playboy begitu ya. Nah, ya. Nah,
Kalau playboynya mungkin itu.
Itu harus open open mass.
Jadi makanya saya pilih ya saya pakai mesh aja deh.
Tapi memang kalau kita lihat juga dari kostumnya sendiri itu sangat ya itu harus terbiasa dengan gerakan-gerakannya juga ya untuk menjadi karakternya itu.
Karena kan tidak seperti baju biasa.
Ini custom made berarti ya untuk badan Mas Oki dan Mas David sendiri?
Jadi emang kalau ini kan saya biasanya untuk bikin punya sendiri kan.
Jadi emang disesuaikan dengan badan kita sendiri gitu.
Karena kalau beli biasanya emang ada juga yang jual.
Tapi biasanya nanti nggak terlalu pas sama badannya.
Jadi ini memang benar-benar bikin sendiri ya, dari apa desainnya diperhatikan.
Mirip banget loh.
Risetnya sendiri aja sih sempat waktu itu nunggu filmnya kan.
Nunggu filmnya keluar dulu.
Jadi lihat di internet segala macam, sekitar 2 bulan nyari potongan yang benar seperti apa gitu.
Nanti warnanya seperti apa gitu.
Kalau untuk Mas David?
Ya, ini pertama kita bikin cari paper craftnya.
Dari papercraft mungkin kasar.
Tapi kita perhalus lagi ketika direalisasi di ukuran yang real size-nya.
Sampai terlihat sama sekali kayak bukan papercraft ya, Mas David.
Sekali. Dan ini
Ini nyala kan?
Pengen jadi apa ya?
Nah, tapi di telepon sekarang kita sudah tersambung dengan seorang penulis naskah dan juga pengamat film, Swastika Nohara.
Selamat siang, Mbak Tika.
Halo, selamat siang.
Mbak Tika, ini di studio kita sudah kedatangan Captain America dan juga Iron Man.
Studionya aman?
Karena hari ini kita Mengajak mereka untuk ngobrol dulu. Aman, cukup lah.
berantem aja jangan berantem
Dan berbicara mengenai Captain America Civil War yang dirilis di Indonesia ya, di Asia Tenggara ini, mengapa menurut Mbak Tika, mengapa Indonesia dipilih menjadi salah satu negara yang merilis Captain America itu terlebih dahulu dibandingkan dengan negara lain, bahkan lebih dulu ya dari Amerika Serikat?
Ya, jadi memang Indonesia dan beberapa negara di Asia Tenggara itu diberikan privilege untuk merilis film ini duluan.
Karena kalau belajar dari catatan Kapten.
Amerika yang Winter Soldiers yang tahun 2014 lalu, itu mereka gross profitnya, pendapatannya itu 700 juta dolar lebih.
Dan dari jumlah segitu, 2/3-nya itu dari international sales. Dari Amerikanya sendiri malah hanya sepertiga.
Jadi suatu strategi marketing yang bagus juga kalau mereka lebih nge-push ke international sales-nya, dan tentunya pasar Asia, terutama Asia Tenggara, itu sangat besar kontribusinya.
Dan Indonesia dipandang sebagai salah satu penggerak gitu ya, yang influence-nya besar di pasar area Asia Tenggara dan juga gaungnya akan sampai ke Asia.
Apalagi di Indonesia itu social media usernya sangat aktif.
Buat studionya itu, buat Marvel itu suatu yang
Alat marketing yang sangat diperhitungkan gitu.
Jadinya oke, dikasih privilege untuk rilis duluan.
Supaya gaungnya nyebar ke tempat-tempat lain baru.
Yang lain international release serentak dengan Amerika di awal Mei.
Nah, dari lagi-lagi dari social media power.
Nah, Mbak Tika, kalau ini kan Salah satunya,
Banyak film superhero yang keluar nih di tahun ini, dari Deadpool, Batman versus Superman, ada X-Men Apocalypse.
Apakah penonton Indonesia siap menerima film superhero bertubi-tubi setiap bulannya? Apalagi kan penayangannya bukan di summer lagi.
biasanya summer movie aja gitu ya
Iya, tapi waktu penayangannya blockbuster, Mbak Tika.
Iya, tahun ini.
Hitung-hitung aja udah ada 7.
Superhero dan fantasy movies yang sebagian sudah rilis, sebagian masih akan rilis.
Itu banyak sekali ya dibandingkan tahun-tahun sebelumnya ya.
Februari lalu Deadpool, lalu terus bulan lalu ada Batman Superman, dan sekarang belum terasa, belum selesai banget gaungnya udah ada Captain America lagi.
Nah, sebetulnya siap apa enggak ya tentu penonton sih siap-siap aja, seneng-seneng aja. Cuman pertanyaan berikutnya adalah sampai kapan penonton ini akan euforia terus?
Akankah mereka nanti sampai pada titik jenuh dan ketika itu sudah terjadi lalu apa gitu.
Nah, kalau melihat dari behavior penonton film, terutama di kota-kota besar Indonesia yang exposure-nya terhadap film-film American blockbuster ini sudah luar biasa terekspos gitu ya.
Pasti penonton juga akan lebih selektif. Mereka tetap nunggu, tetap antusias, apalagi yang Captain America ini bagus, secara penggarapan bagus, ceritanya juga kuat.
Nah, penonton akan lebih selektif dan menentukan.
Mana nih dari sekian banyak yang paling
Oke, yang sangat ingin aku tonton yang mana gitu.
Karena kan itu kaitannya dengan waktu yang terbatas, budget yang mesti diperhitungkan, apalagi kalau nontonnya bawa keluarga. Jadi makin selektif nantinya setelah euforia ini berlalu, saya yakin seleksi alam akan terjadi.
Dan jika kita memang berbicara mengenai seleksi dari penonton itu sendiri, tuntutan dari film pun semakin banyak ya, semakin hebat, baik dari CGI-nya, baik dari efek-efeknya dan juga.
Tentunya karakter-karakter yang semakin menarik dan juga berevolusi.
Dan tentunya namanya film action tidak lepas dari kekerasan. Makin
Istilahnya ledakannya makin besar kayaknya ya, berantemnya makin canggih.
Apalagi ini Captain America sama Iron Man juga gitu.
Apakah ada saran untuk orang tua yang akan membawa anaknya?
Untuk menonton film-film superhero yang memiliki beberapa adegan kekerasan ini, Mbak Tika?
Sebetulnya ini berlaku umum buat orang tua yang mau mengajak anaknya.
Nonton film apa pun untuk mengecek terlebih dahulu rating film tersebut.
Karena semua film, terutama yang datang dari Hollywood,
Itu sudah jelas-jelas diberi rating.
Misalnya kalau kasusnya Captain America yang kali ini, video.
13, artinya perlu parental guidance dan disarankan ditonton di atas usia 13 tahun sebenarnya.
Karena anak butuh kematangan emosional tertentu.
Untuk bisa memahami bahwa adegan kekerasan.
Terus ada orang panik, ada orang dibunuh.
Ada serangan ledakan itu hanya rekayasa.
Namun kadang-kadang saya sendiri sering melihat di bioskop.
Orang tua mengajak anak yang usianya sebetulnya masih di bawah 13 gitu ya.
Sebetulnya itu bisa dilakukan tapi dengan catatan.
Orang tuanya memberi pengertian bahwa ini fantasi.
Bahwa ledakan-ledakan ini adalah rekayasa.
Sehingga anak bisa membedakan antara realita dan fantasi yang mereka tonton di film gitu.
Oke, baik Mbak Swastika Nohara.
Ini sepertinya nggak cukup sih kalau ngomongin sebentar saja.
Tapi udah nonton filmnya, Mbak Tika?
Oke, kalau gitu.
Terima kasih Mbak Swastika Nohara.
Ada yang sudah nonton atau mungkin nanti sore, nanti malam?
Kira apa yang diharapkan, walaupun jangan ada spoiler kalau yang udah tahu.
tapi apa yang diharapkan sih
Dari Civil Wars ini.
Karena kan pasti ada dua kelompok nih yang Iya.
Berantem ya, apa kira-kira yang diharapkan dari film ini?
Kalau saya sih harap ini kan karena saya baca komiknya ya.
Sebenarnya sih ngarepin ada seperti yang di komiknya.
Tapi emang kan ada perhitungan lain dari pembuat filmnya. Oke.
Jadi ya saya harap sih film ini bisa jadi lebih bagus pastinya.
Dan yang pastinya bisa bikin hiburan yang lebih baik lah.
Oke, kalau Mas David?
Memang saya juga berharap seperti itu ya.
Karena beberapa hal seperti franchise-nya, lisensinya, ataupun kepentingan pribadi dari beberapa pihak.
Tapi kita berharapkan ini digarap dengan baik.
Dan memuaskan para fans.
Nah, tapi kalau misalnya dibicarakan perbedaan yang paling mencolok antara film dan komiknya tuh apa sih, Mas?
Yang pasti sih.
Kelihatannya jumlah ya.
Kalau di komiknya kan beberapa superhero sama anti villainnya sendiri banyak sekali. Banyak.
Bahkan hampir seluruh Amerika itu udah jadi satu di satu komik.
Jadi kalau di film ini kan paling hanya berapa karakter gitu.
Emang kalau totalnya di Civil War ini ada berapa karakter yang bertarung?
Kalau yang di film ya?
Filmnya sekitar 7.
Kalau yang di komiknya?
Kalau di komiknya bisa sampai puluhan.
Dia pemerintah menentukan Registration Act gitu kan.
Full begitu bisa jadi filmnya seharian kali ya. Seharian.
Dan mahal banget.
Civil War jadi tawuran gitu.
Namanya juga Civil War. Karena banyak.
Di posternya itu ada beberapa deret superheroes yang berhadapan-hadapan. Wah,
Kalau seperti komiknya nggak muat posternya.
Kalau kita lihat di trailer film Civil War itu ada Spider-Man nih yang biasanya dia sendiri ya.
Akhirnya dia masuk ke Avengers ini.
Bagaimana acting pemeran Spider-Man, kira-kira apa yang diharapkan nanti kalau mau menonton Spider-Man bersatu dengan Avengers?
Pastinya sih moga-moga ada trik-trik baru dari Spider-Man sendiri.
Karena kan kostumnya juga baru juga.
Dan pemerannya juga beda.
Jadi pasti dari actingnya dia sendiri sama ya apa istilahnya dia berinteraksi dengan superhero lain kan baru kali ini.
Kalau Mas David, pendapat Anda bagaimana nih kehadiran Spider-Man di Civil War nanti?
Itu suatu terobosan ya.
Setelah sekian lama dia menjadi olok-olokan di dunia maya.
Oh, aku tidak diajak.
Punya teman. Oh, akhirnya nongol juga di Avengers.
Jadi tentunya bisa menjadi ini juga ya, daya tarik istilahnya, kayak sedikit mencuri perhatian, juga ada Spider-Man di filmnya Captain America Civil War ini. Perhatian, Nah, tapi kalau
Soalnya ini kan sebelumnya di Avengers yang Age of Ultron ini kan satu tim nih.
Dan akhirnya di Civil War ini malah berpisah sebagai fans beratnya Captain America dan juga Iron Man.
Merasa, kok musuhan sih? Gitu gak sih?
Sebenarnya sih itu kayak moralnya kayak teman-teman itu kan nggak selalu harus jadi damai terus gitu.
Pasti ada suatu saat di mana kita harus mengkritik teman kita gitu.
Nah, mungkin ya ini sih kalau buat saya sih seperti itu nangkepnya.
Jadi ngeritik teman tuh perlu gitu.
Nggak perlu, oh ya oke deh, oke gitu.
Sekarang bentrok sedikit nggak apa-apa, yang penting damai lagi.
Iya, damai Untuk menjadi lebih baik lagi.
Iya, benar sekali. Oke.
Mas David dan Mas Kapten Amerika, Mas Oki ya.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Senang sekali kita kedatangan Avengers langsung ke studio After Ten.
Saya mau bikin kostum Black Widow setelah ini.
Iya, saya bikin apa ya? Black Widows juga kembar nggak apa-apa.